Dari peristiwa di Kanjuruhan.
Datang pada tanggal 2.
Dengan kondisi yang sudah kritis.
Dengan penurunan kesadaran.
Kita dapatkan ada.
Cedera di beberapa tempat.
Yang pertama ada di
Memar di paru.
Kemudian ada patah tulang.
Di tulang paha sebelah kanan.
Dari kondisi tersebut, kritis tersebut.
Maka kita lakukan tindakan.
Kemudian kita rawat di ICU.
Kita awasi observasi secara menyeluruh kondisinya.
Memang kondisi selama
Hari ini kita pantau terus.
Ya, memang kondisi kritis. Ya.
Dan dari keparahannya.
tersebut maka pada tiga belas dua puluh

hari yang keempat
sampai bertemu lagi